Komisi Nasional Hak Asasi Manusia Komnas HAM mengatakan laporan investigasi pembunuhan Brigadir Yosua telah rampung.
Untuk memperdalam hal tersebut sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom Ahmad Taufan Damanik, Ketua Komnas HAM.
Selamat sore Pak Taufan.
Selamat sore, ini laporan dari investigasi singkat akan segera disampaikan ke Polri.
Laporan lengkapnya akan diberikan kepada Presiden dan juga DPR.
Mengapa ada dua laporan, yang singkat dan juga yang lengkap?
Ya, kalau berdasarkan Undang-Undang 39 tahun 1999, memang di situ dikatakan bahwa laporan itu semestinya diberikan kepada Presiden dan juga DPR RI. Ya.
Jadi tidak disebutkan di situ kepada Kapolri atau instansi-instansi di bawah itu ya.
Tapi kan karena Polri ini jelas sebagai user dan mitra kami, dia membutuhkan masukan masukan dari Komnas HAM.
Ya kami akan berikan.
Laporan yang lebih teknis.
Terutama yang isinya nanti ada rekomendasi rekomendasi yang mungkin bisa segera mereka tindak lanjuti. Ya.
Terutama dalam kaitan dengan isu hak asasi manusia yang dalam hal ini kami sebut sebagai peristiwa obstruction of justice itu.
Nah, nanti yang ke presiden itu laporan lebih komprehensif yang juga ke DPR RI.
Berarti yang menjadi pembedanya untuk yang laporan kepada Polri sendiri hanya berisi teknis dan juga rekomendasi begitu ya?
Ya, untuk ke presiden juga nanti akan ada rekomendasi.
Tapi rekomendasi tentu saja dalam posisi beliau sebagai presiden dan DPR RI ya.
Sebagai lembaga legislatif yang tentu saja punya peran peran tertentu untuk memperbaiki dan mengawasi kepolisian Republik Indonesia.
Tapi kepada Polri tentu laporannya tentu yang langsung bisa mereka aplikasikan atau mereka bisa jalankan.
Sejauh ini apakah ada perubahan dari laporan dan juga keterangan beberapa hari belakangan ini?
Kita sudah punya gambaran yang jelas mengenai peristiwanya seperti apa, kemudian pelanggaran hak asasi apa yang terjadi.
Semula kan yang masih belum bisa diputuskan itu apakah ada penyiksaan.
Penyiksaan itu bagian dari konvensi anti torture namanya.
Konvensi anti penyiksaan ya.
Yang itu Indonesia terikat di dalam.
Konvensi internasional itu dan sudah menjadi bagian dari hukum nasional kita.
Tapi setelah keputusan atau hasil pemeriksaan otopsi ulang kan dinyatakan tidak ada penganiayaan atau penyiksaan.
Jadi kita fokus kepada peristiwa obstruction of justice.
Yang itu dikhawatirkan bisa menghalangi tercapainya keadilan atau akses to justice itu ya.
Atau prinsip prinsip fair trial di dalam satu proses hukum.
Kalau kita baca undang-undang.
Tahun 1999 itu di pasal 1 itu jelas sekali.
Ada kaitan misalnya dugaan pelanggaran hak asasi yang dialami oleh seseorang atau sekelompok orang.
Itu harus dipastikan ada proses hukum yang adil misalnya.
Nah, ini yang harus kita jaga.
Sekaligus ini bagian dari tugas pengawasan kami sebagai pengawas eksternal Kepolisian Republik Indonesia.
Yang juga diikat oleh MOU antara Komnas HAM dengan Kapolri tempoh hari.
Oke, ini berarti.
Anda mengatakan sudah rampung.
Berarti benar-benar sudah mengetahui semua dari awal sampai habis begitu ya?
Ya, tentu saja dalam arti yang tadi ya.
Apa yang harus dilakukan kalau nanti misalnya.
Kan ini sekarang sedang ada sidang kode etik.
Yang selanjutnya kami juga akan merekomendasikan misalnya.
Tindak pidana kepada pelaku pelaku tertentu.
Yang kami anggap itu tidak bisa sekedar hanya dihukum secara etik.
Dia harus dilanjutkan ke tindak pidana misalnya.
Apa yang lagi dikhawatirkan?
Penghilangan barang bukti itu sampai sekarang kan.
Masih menjadi satu kendala ya.
Untuk memastikan misalnya.
Ujung dari peristiwa ini.
Berapa kali dia menembak?
Di bagian mana misalnya.
Apakah hanya orang ini saja atau ada orang yang lain?
Memang bukti bukti lain misalnya seperti otopsi ulang.
Yang itu memperlihatkan.
Lubang peluru di badan.
Yang juga kami temukan pada otopsi pertama.
Maupun uji balistik yang sudah dilakukan.
Yang sudah diberikan pada kami.
Itu jelas mengindikasikan dia tidak mungkin satu orang.
Dan berapa kali dia menembak?
Itu kan penting ya.
Supaya nanti dalam persidangan.
Dia tidak bergantung semata mata kepada pengakuan atau kesaksian.
Kalau hanya pada pengakuan.
Kita khawatir di persidangan.
Bisa jadi orang yang buat pengakuan sekarang.
Mencabut pengakuannya di persidangan.
Katakanlah mengganggu tercapainya.
Keadilan bagi para pihak.
Yang terutama korban di sini.
Almarhum Joshua dan keluarganya.
Berarti Pak Taufan tidak perlu menunggu hasil investigasi dari tim Sus Polri begitu ya?
Dengan tim sus itu sejak hari awal.
Mereka datang ke Komnas HAM.
Didampingi Pak Gatot juga pada waktu itu.
Sebagai penanggung jawab.
Kan hampir tiap hari kita ada koordinasi.
Ya, kalau nggak ketemu langsung.
Biasanya kita komunikasi melalui WA dan macam-macam.
Jadi kita sebetulnya mengikuti juga perkembangan.
Kalau ada hal-hal yang kami dapatkan.
Kami juga sampaikan ya.
Kepada mereka langsung.
Kan sering sekali ada pertemuan pertemuan.
Pernah juga pertemuan secara langsung di Makobrimob misalnya.
Di situ ada Pak Wakapori.
Ada Pak Irwasum.
Ada Kabaintelkam.
Jadi komunikasi kita.
Memang selama ini juga cukup baik ya.
Jadi saya kira tidak terlalu sulit bagi kami.
Untuk bertukar informasi.
Kemudian juga saling memberikan masukan.
Tapi tujuannya tentu saja untuk membongkar.
Masalah ini seterang terangnya.
Sehingga hukum dapat ditegakkan seadil adilnya gitu.
Berarti mengenai motif sudah diketahui begitu ya Pak?
Sampai hari ini bagi kami motif itu harus mesti didalami ya.
Tapi kan dalam hukum pidana.
Pidana kan tidak mesti bergantung pada motif.
Tapi kalau kaitan dengan motif,
Memang baru pengakuan sepihak.
Dan saya kira itu tidak fair.
Kalau misalnya pengakuan sepihak ini.
Kemudian dijadikan satu judgement ya.
Harus didalami dari sisi lain.
Termasuk dari bukti bukti lain.
Sehingga bisa dijawab apakah benar ya.
Apa yang dikatakan oleh Ibu Pece.
Dan para pihak yang ada di situ.
Misalnya masalah kesusilaan.
Itu kan harus dijawab dengan bukti bukti lain.
Tidak bisa hanya bergantung pada pihak tertentu.
Yang sebelumnya juga sudah pernah mengubah keterangannya.
Gitu. Dari Duren 3 kemudian diubah lagi sekarang di Magelang.
Di Duren 3 aja dari tahap awal kita sudah curiga.
Karena dikatakan ada penodongan.
Tetapi keterangan saksi yang pihak mereka pun ternyata.
Kami periksa tidak menyebutkan adanya penodongan.
Jadi sangat sumir.
Sudah kami katakan pada waktu itu.
Lokusnya di Magelang.
Dikatakan hal yang sama.
Tapi kan kita nggak bisa terima begitu saja.
Sebaiknya memang harus diuji dengan.
Keterangan lain, bukti lain.
Yang juga sekarang penyidik mendalami itu.
Kira-kira kapan keterangan dari PC ini akan diperiksa, Pak Taufan?
Dua kali sebelumnya.
Teman-teman yang kita gandeng.
Ini kan Komnas Perempuan ya.
Karena ini ada kekhususan.
Sensitivitas gender ya.
Kemudian kita minta mereka.
Dua kali mereka sudah bertemu.
Waktu yang dua kali pertama itu.
Belum bisa mendapatkan keterangan.
Karena dalam situasi yang
Menurut psikolognya itu masih traumatik.
Tapi beberapa hari yang lalu.
Sudah bisa memberikan keterangan.
Kepada tim Komnas HAM dalam hal ini.
Yang di depan memang.
Teman teman dari Komnas Perempuan.
Tapi sekali lagi.
Keterangan itu kan keterangan satu pihak.
Tidak bisa kita.
Jadikan pegangan final itu.
Harus diuji lagi.
Saya katakan dari.
Barang bukti lain gitu.
Berarti apakah ditemukan
Kesamaan keterangan antara FS dan juga
PC begitu yang ditemukan oleh Komnas HAM?
Ya, untuk yang peristiwa Magelang ya.
Kurang lebih sama.
Dengan keterangan dari.
Juga RR.
Asisten rumah tangga itu.
Tapi sekali lagi kan itu.
Kalau kita mau clustering kan.
Itu sebenarnya adalah kubunya FS kan.
Orang-orang di sekitar FS.
Jadi kan tidak.
Tidak cukup fair.
Kalau kemudian itu.
Kita jadikan satu.
Kesimpulan final ya.
Apalagi tadi saya katakan.
Mereka pernah membuat satu keterangan.
Jadi kalau sudah pernah seperti itu.
Ya kita tentu harus.
Kebohongan pertama saja.
Karena katanya ada.
Tetapi saksi-saksi yang ada di situ.
Mereka nggak melihat ada penodongan.
Maka di tahap-tahap awal.
Kami sudah simpul, sudah sampaikan.
Pada waktu itu ke publik.
Menurut keterangan mereka.
Tidak ada penodongan.
Tidak ada yang melihat itu.
Jadi ya saya kira ya sekarang.
kita harus lebih
melihat itu ya
Lebih.
kita harus lebih
Melihat itu ya.
Melihat atau menyimpulkan ya.
Kami sebagai pihak yang melakukan penyelidikan.
Memang biasanya tidak.
Tidak bisa menerima satu keterangan saja gitu.
Apa saja hasil
Temuan dari investigasi yang ditemukan oleh Komnas HAM?
Ya kalau kaitannya dengan obstruction of justice.
Saya kira udah berkali-kali.
Juga kami sampaikan ke publik.
Termasuk yang waktu di DPR RI.
Di Komisi tiga.
Penghilangan barang bukti.
Perusakan barang bukti.
Waktu kami memeriksa.
Bahwa itu memang dia yang.
Ya kita katakanlah.
Yang secara sistem.
Ya itulah pada dasarnya ya.
Jadi soal motif sudah.
Kalau ada spekulasi kaitannya dengan.
permafiaan dan macam macam.
Komnas tidak dalam konteks itu.
Bisa saja itu benar.
Tapi kami kan tidak dalam konteks itu.
Kita yang penting melihat.
Ada satu peristiwa.
Pelanggaran hak asasi manusia.
Yang tadi kami sebut.
Sudah jelas itu ada orang meninggal.
Ditembak dengan cara yang.
Memang kita sebutlah ya.
Kita sebut kata itulah misalnya ya.
Yang kedua tadinya penyiksaan.
Tapi kemudian kita mendapatkan.
Satu data bahwa.
Penyiksaan ternyata tidak terjadi.
Tidak bisa digunakan dalam konteks ini.
Nah, yang kita lihat adalah unsur-unsur.
Yang kemudian diganggu dengan.
Dan itu sudah tadi saya sampaikan.
Ya, dikendalikan oleh seorang FS.
Dengan kemudian menggerakkan.
Bawahannya, jajarannya, atau jaringannya.
Yang sampai hari ini juga belum teratasi semua.
Misalnya beberapa alat komunikasi.

Padahal di situ jelas banyak sekali perbincangan-perbincangan yang.
Akan menjadi barang bukti kuat.

Terhadap kalau ini dibawa ke pengadilan.
Juga beberapa CCTV.
Ya.
Itu juga belum ditemukan.
Baik, Pak Taufan, sebenarnya apa yang menjadi dasar dari Komnas HAM untuk menyebutkan atau menentukan bahwa ini semua laporannya sudah rampung begitu hasil investigasinya?

Saya katakan karena fokus kami kepada isu hak asasi.

Kalau penyidik kan dia fokusnya lebih kepada bagaimana mengkonstruksikan peristiwa.

Dan orang ini melakukan apa?
Untuk kemudian nanti di pengadilan dia akan.

Pengadilan dari hakim itu ya.
Kita memang ada kaitan dengan itu.
Tapi tidak itu fokus utamanya.
Itu menjadi fokus utama dari penyidik karena mereka nanti yang akan mengkonstruksikan dakwaan, tuntutan.

Diteruskan oleh jaksa, kemudian dibawa ke pengadilan.
Kami mengkonstruksikan aspek aspek asasi manusianya.
Dan kemudian tentu saja nanti sebagai lembaga pengawas eksternal Kepolisian Republik Indonesia.
Kami akan memberikan rekomendasi rekomendasi untuk perbaikan kepada kepolisian di masa depan.
Maupun untuk mengatasi masalah ini seperti apa kira kira ya solusi yang harus dilakukan mereka.
Baik, kami tunggu bagaimana hasil pemaparan dari temuan investigasi dari Komnas HAM.
Terima kasih Ahmad Taufan Damanik sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Selamat sore, Mas Reza.